Jangan bikin takut, jangan.
jalan jalan men
jalan jalan men
Oke, siap.
Terhibur kita bawanya.
Ya kalau nggak macet begini.
Ya, bukannya Lebaran ya kita ya.
Masyarakat membawa anak-anak.
Sehingga kami memberdayakan badut-badut yang ada di sekitar jalur puncak.
Untuk memberikan hiburan kepada anak-anak supaya tidak jenuh.